Petugas unit Reskrim Polsek Metro Taman Sari melakukan penggerebekan sebuah rumah kontrakan.
Yang dijadikan tempat persembunyian pelaku spesialis pencurian sepeda motor di kawasan
Mustika Jaya, Bekasi, Jawa Barat, Selasa malam. Saat melakukan penggeledahan, petugas menemukan
Sepucuk senjata api rakitan beserta 3 butir peluru tajam, senjata tajam, dan 6 unit sepeda.
Motor hasil kejahatan. Kepada polisi, tersangka mengaku sudah 9 kali beraksi di wilayah.
Jakarta Barat. Dalam aksinya mereka mengincar sepeda motor yang terparkir di teras rumah warga.
Saat dini hari. Modus operandinya sama, mereka ini ada yang melihat, memantau situasi, kemudian yang
Pemetiknya itu langsung menggunakan kunci T, yang sama seperti pelaku-pelaku sebelum-sebelumnya.
Kita amankan dengan menggunakan kunci T.
Dua penginapan yang terletak di wilayah permukiman di Tlogomas, Kota Malang, Jawa Timur diprotes
Warga. Protes dilakukan lantaran penginapan tersebut diduga sering digunakan sebagai tempat prostitusi.
Online. Rekaman CCTV milik warga ini menunjukkan diduga seorang pelanggan prostitusi online yang
Melarikan diri diduga karena kurang membayar wanita yang dikencaninya. Pria tersebut pun
Dikejar oleh pihak hotel dan keamanan. Untuk peristiwa tersebut, warga pun melakukan protes.
Dengan memasang spanduk berisi tuntutan untuk menutup hotel. Kalau prostitusi itu warga.
MiChat dan termasuk dari kelurahan juga melakukan MiChat, dan ada 33, ada 3 orang, 4 orang. Dan
Terusnya termasuk dari kelurahan ngecat. Kemarin masih ada. Rabu siang Pemkot melakukan sidak kedua.
Penginapan tersebut. Petugas memeriksa dokumen perizinan dua penginapan tersebut sesuai.
Kesepakatan, kedua penginapan diminta menutup sementara usaha maksimal tanggal 20 Mei.
Sampai waktu yang belum ditentukan.
Secara prinsip perizinan dasar sudah tercukupi, tapi ada beberapa hal yang nanti perlu kita.
Diskusikan, kita laporkan dengan tim semuanya. Saat ini satu penginapan masih
Beroperasi, sementara satu penginapan sudah tutup sejak Rabu kemarin. Tim Liputan CNN Indonesia.